Sejak bulan Juli lalu, PT Indofarma Tbk sebenarnya sudah memberikan kepastian akan
Produksi rapid test diagnostik COVID-19 di awal September 2020. Target produksinya pun
Tidak main-main, 300 ribu pieces per bulannya. Hal ini dilakukan guna mengurangi ketergantungan.
Indonesia terhadap impor alat rapid test. Tapi di akhir bulan Agustus ini, Indofarma diwakili
Menteri BUMN Erick Thohir dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi justru menandatangani.
Nota kesepahaman dengan Grup 42 asal Uni Emirat Arab untuk mengimpor alat tes cepat pendeteksi.
Virus corona. Selain harga yang lebih murah, rapid test ini diklaim mampu mengeluarkan hasil hanya
1 menit dengan tingkat akurasi 90 hingga 93%. Di sinilah kita memastikan bahwa transformasi.
daripada industri industri tersebut akan menjadi lebih mudah dan lebih mudah untuk mengembangkan
Tidak jago kandang, tetapi menjadi partner yang baik untuk dalam menjaga.
Distribusi baik di dalam negeri maupun distribusi atas produk-produk Indonesia di luar negeri.
Terlepas dari kecanggihan rapid test dengan teknologi laser ini, Kementerian Kesehatan sejak
Pertengahan Juli lalu telah mengeluarkan ketetapan baru terkait penggunaan rapid test. Kebijakan ini.
Ada dengan rekomendasi WHO di mana rapid test tidak digunakan sebagai alat diagnostik pasien corona.
Bahwa penggunaan rapid test tidak digunakan untuk kepentingan diagnostik. Badan Kesehatan Dunia.
WHO pun merekomendasikan penggunaan rapid test hanya untuk tujuan penelitian epidemiologi atau
Penelitian lainnya yang berhubungan dengan pencegahan dan pengendalian virus corona ini.
Masih kentalnya importasi rapid test di tengah desakan alat ini untuk tidak lagi digunakan, menurut Hanifah M. Denny.
Dosen kesehatan masyarakat Undip, menjadi blunder pemerintah. Hanifah menyebut ketidaksinkronan.
Kepentingan dan kebijakan antar lembaga dan kementerian di Indonesia pun semakin jelas.
Terasa. Terlebih pemerintah banyak menggunakan rapid test buatan luar di tengah akurasinya.
Yang masih dipertanyakan. Yang harus kita pertimbangkan adalah validasi dan akurasi.
Dari alat tersebut yang sudah disetujui oleh WHO. Bagaimanapun kita lebih baik tetap pada inline.
Dengan kebijakan-kebijakan WHO.
Walaupun kita juga harus punya inovasi.
Untuk mempercepat penurunan kasus COVID-19 di Indonesia.
Di tengah gembar-gembor impor rapid test yang kesekian kalinya ini,
Indonesia ternyata sudah mampu menciptakan rapid test.
Dengan tingkat akurasi 98%.
Dikembangkan oleh Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Rapid test lokal yang menggunakan strain virus COVID Indonesia ini pun.
Sudah mendapat izin Kemenkes.
Rapid test yang dijual seharga hanya Rp75.000 per buah ini.
Mulai diproduksi sejak pertengahan Juli 2020.
Insya Allah akhir minggu ini sudah 100.000 kit kita produksi.
Dan akan kita scale up, akan kita tingkatkan produksinya.
Hingga bulan depan itu 1 juta kit per bulan.
Importansi alat kesehatan nampaknya masih menjadi candu pemerintah Indonesia.
Padahal sejumlah instansi, badan, bahkan universitas.
Mampu menciptakan beragam alat kesehatan yang dibutuhkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.